Anak di Kota Semarang mengalami gangguan pertumbuhan dan perkembangan.
Akibat kekurangan gizi atau yang lebih dikenal dengan stunting.
Angka kasus stunting tersebut membuat pemerintah Kota Semarang tak nyaman.
Sehingga terus memutar otak untuk memerangi dan melakukan pencegahan.
Rumah Penanganan Stunting Lintas Sektoral bagi Anak atau Rumah Pelita.
Menjadi program baru yang dibuat Pemkot Semarang untuk menangani dan mencegah kasus stunting.
Rumah Pelita yang akan dihadirkan di tiap kecamatan ini menjadi tempat yang paling dekat dengan warga.
Untuk mengevaluasi perkembangan buah hatinya terindikasi stunting atau tidak.
Bila terdeteksi mengalami stunting, maka di Rumah Pelita ini.
Warga orang tua anak akan mendapatkan makanan dan nutrisi bergizi.
Yang mana ini penanganan stunting dari mulai hulu sampai ke hilir. Jadi di situ semuanya ada, mulai pola asuh.
menjadi program baru yang dibuat pemkot semarang untuk menangani dan melakukan kasus stunting
Kehadiran Rumah Pelita ini pun mendapat reaksi dari warga.

Juga senang aslinya Pak adanya Rumah Pelita ini. Semoga aja juga anak saya kebantu gizinya juga.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
I Gusti Ayu Bintang Darmawati.
Menyebut konsep program Rumah Pelita dapat dicontoh oleh daerah-daerah lain di Indonesia.
Sebagai upaya percepatan penurunan kasus stunting nasional.
Pasalnya, Presiden Jokowi ingin di tahun 2000.
Mendatang, angka stunting nasional ada di bawah angka 14%.
Yang perlu digarisbawahi lintas sektor.
Nah, kalau ketika kita dalam penanganan suatu isu.
Kalau itu kita lakukan secara berkolaborasi, bersinergi, terintegrasi.
Nah, hasilnya akan maksimal.
Mudah-mudahan apa yang menjadi inovasi di pemerintah Kota Semarang ini.
Akan menjadi inspirasi.
Di daerah-daerah lainnya.
Memerangi stunting sendiri tidak bisa serta-merta bisa dilakukan Pemkot Semarang sendirian.
Tanpa menggandeng pihak luar terkait bantuan pengadaan makanan dan suplemen vitamin.
PT Jasa Marga yang mengelola Tol Semarang Batang.
Menjadi salah satu pihak luar yang berkomitmen memberikan bantuan makanan dan minuman bergizi di Rumah Pelita.
Industri kami sendiri, kualitas dari human capital itu sangat penting sekali.
Program infrastruktur pun yang selama ini kami geluti.
Itu tidak akan sukses tanpa adanya human capital yang berkualitas.
Oleh karena itu, kami sangat mendukung setiap program yang berkaitan dengan peningkatan human capital.
Stunting merupakan kasus serius yang harus diperangi secara bersama-sama.
Dalam upaya menyelamatkan generasi bangsa.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.